Ya ampun, cekukan lagi.
Man, Man, udah gak apa-apa gue beliin minum dulu ya.
Lo tunggu di sini ya.
Gak apa-apa, semua bener deh.
Gue tuh sama Susan.
Gue gak mau denger.
Hei, Fahmi.
Kemarin yang bola si Atletico.

Lo kenapa lihat-lihat saya?
Kok Roman gak masuk ya?
Dia gak ada sekarang.
Tapi kalau misalkan dia nggak masuk,
Terus yang nembak gue siapa dong?
Gue kan udah dandan cantik kayak gini.
Masa gak ada yang nembak?
Aduh, udah dandan maksimal kayak gini.
Masa Yayang Roman gak jadi nembak gue?
Itu siapa yang dihukum sama Pak Umar?
Masuk sekolah nggak pakai telat.
Kamu itu anak baru.
Jangan sampai mau ketularan sama si Roman ini.
Iya, Pak, saya juga nggak mau.
Mau. Jangan sampai deh.
Oh iya, Wulan sama si Roman.
Kok mereka bisa kompakan gitu ya telatnya?
Kalau sampai si Susan tahu, bisa nangis darah nih temen gue begini caranya.
Itu bukannya Wulan sama Roman ya?
Kalian harus tetap dihukum.
Pak, kan kalau saya telatnya baru sekali.
Bisa, Wulandari.
Namanya orang salah itu harus tetap diberi hukuman.
Sudah, kalian masuk.
Tutup, Pak. Tutup.
Kalau Devon tahu nih, bisa gawat.
Ini gara-gara lo kan, jalannya gak hati-hati.
Ambilin sekarang buku-buku gue.
Sorry, sorry, gue bilang ngambilin buku-buku gue.
Ini buku lo.
Lo mau ke mana?
Mau ke kelas?
Emang yang jatuh tuh cuma buku-buku gue ya?
Ya kali sampah juga dikasih ke gue.
Ih, nyebelin banget sih Gavin.
Bersihkan semua ruangan ini dari lantai.
Jendela, dan semua alat-alat praktek ini.
Kamu sebelah sana, Roman sebelah sini.
Awas yang benar.
Jangan sambil pada ngobrol.
Awas kalau nggak bersih.
Nih, untuk lap.
Emang berapa harga diri lo?
Kayaknya murah deh.
Buktinya lo mau kan dibayar sama Samuel buat bikin puisi.
Puisi gue juga murahan.
Makanya gue dipanggil Roman Picisan.
Lo gak denger ya?
Apa yang dibilang Pak Umar?
Sebentar aja kok.
Yang ada malah ditambahin hukuman kita.
Gue sadar kok kalau omongan gue itu salah.
Gue juga punya alasan kok.
Kenapa gue balikin?
Lo tau gak sih sama Wulan berduaan.
Wah, takdir kali itu barengan mulu.
Tahu Maya sama temen juga.
Devon, Susan mau ke mana kalian?
Duduk dulu, Ibu ada pengumuman penting. Ah, Bu.
Saya mau pipis, Bu, udah gak kuat, Bu.
Ya, saya ke toilet ya, Bu.
Yaudah, tapi cepat balik lagi ya. Makasih, Bu. Iya.

Susan dulu, nanti baru kamu.
Ya, tapi ini udah beneran gak kuat, Bu. Duduk. Mana sih mereka? Biasanya kan kalau telat.
Suruh lari? Kok nggak hormat?
Tiang bendera.

Lo gak menghargai pemberian orang.
Ya gue tahu. Tapi gue cuman gak enak aja sama Susan. Susan lagi. Lu tuh
Kelas doang ya yang IPA. Hah? Tapi pikiran lu masih kayak anak TK. Maksud lo? Maksud gua tuh.
Lu dibilangin gak ngerti-ngerti. Kan gue udah bilang sama lo, gue sama
Iya. Ya ampun, kesian banget sih. Sini gue yang bantuin, gue yang lap aja.
Ya ampun, cekukan lagi.
Man, Man, udah gak apa-apa, gue beliin minum dulu ya. Lo tunggu di sini. Ya.
Gak apa-apa, semua bener deh.
Lan, gue tuh sama Susan.
Gue gak mau denger.
Gue serius, gue sama Susan tuh gak ada apa-apa.
Terus gue harus percaya gitu sama omongan lo.
Lo lagi cegukan kayak gitu si Susan langsung nyariin air minum buat lo.
hanya dia yang langsung berge leer